Itu empat negara yang punya liga eFootball sendiri.
Jadi kalau kita total semua dampak tadi, dampak GDP-nya, dampak kepada perekonomian.
Kering juga kulitnya, kusam.
Tapi alhamdulillah Indonesia kita ngedominasi.
Jadi ya kita cukup bersyukurlah atas menangnya kita di kesempatan kemarin.
Itu sangat signifikan banget. Iya. Bayangkan GDP itu kan nilainya kalau di negara maju kan cuman kayak 3% gitu ya pertumbuhan GDP. Iya.
Dan kita akan mengajak Anda juga melihat kamar tidurnya seperti apa.
Dan kita lihat di museum ini juga ada 6.000 macam ya.
Mie ayam atau bakmi, kira-kira tertarik yang mana nih? Freddy Cahya.
Daftar ke KJRI Sydney, aplikasinya beda.
Kita melihat bahwa dari sisi komoditi mungkin yang layak untuk diperhatikan dan cukup potensial.
Pertama kali mentas secara ini dengan ada audiens yang.
Harus siap meninggalkan tempat yang menjadi kediaman mereka selama bertahun-tahun.
Ini bagaimana menyesuaikan dengan audiens yang.
Menikmati keindahan senja di atas bukit bisa menjadi destinasi wisata yang menyenangkan sekaligus menenangkan.
Integritas pemerintah Indonesia sejauh ini dalam mengatasi masalah.
Pak Mardi, ini kan banyak lebih dari 6.000 ya koleksinya tadi disebut oleh Pak Mardi.
Jadi nanti kita akan mendapatkan suatu sistem ekonomi yang solid.
Kemudian dari situ Yayasan Awang itu punya sebuah koleksi wayang.
Artinya pertanian kita belum adjust.
Kemudian memberikan dokumen-dokumen perjalanan kalau dibutuhkan.
Dan ini kami sedang melaksanakan pemantauan terhadap kenaikan dari air laut.
Kita bagikan pada pemirsa.
Karena saya sendiri diawali dari tidak bisa gamel gitu.
Nah, kita lagi menunggu evaluasi atau assessment dari OECD.
Oke. Umumnya kan udara ini naik ke atas gitu kan.
Dan ini juga sudah kami sampaikan pantauan saya melalui pantai.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai asal muasal dari museum ini sendiri.
Jadi untuk animo masyarakatnya sebenarnya tidak harus penikmat seni ya.
Itu ada suatu gundukan tanah yang semacam gunung-gunung kecil gitu ya.
Jadi harta tahta wanita ini yang selalu menjadi godaan manusia sejak dulu.
Bahkan ada juga itu anggota DPR Hungaria ya.
Ya, betul. Makanya ada yang juga senang nonton wayang itu dari belakang layar.
Kalau misalnya untuk mandi mungkin masih bisa toleransi, tapi kalau untuk minum sepertinya Anda harus membeli air.
Apa periodenya lebih panjang kayak gitu.
Kemarin itu adalah bukan karena vaksin.
Dan ini tentu menjadi sentimen cukup bagus untuk sektor perbankan, khususnya tadi untuk first liner di sektor perbankan.
Terus kemudian ada yang berpendapat lain adalah memang sengaja dihancurkan.
Tapi juga sebenarnya kalau kita hitung semua-semua itu ada dampak ekonominya ya.
Roti-roti yang sudah dipotong akan disimpan dalam suhu ruangan hingga mengembang sebelum akhirnya dipanggang.
Nah, dampak ekonomi itu sebenarnya lumayan dahsyat ya.
Karena ada filosofi yang tersembunyi.
Kemudian membantu dari segi termasuk kalau diperlukan transportasi.
Sehingga betul-betul kita menjadi dalang itu mempunyai apa ya?
Negara Indonesia yang berada di Australia dan terlibat kasus hukum.
Dengan biaya parkir Rp3.000.
Ini sosok yang gampang didekati atau sebaliknya, apalagi dengan nama Taher di belakang?
Menjadi tontonan yang menarik dan menghibur bagi siapa saja yang hadir, termasuk keluarga muda dan kaum milenial.
Jadi pulang dulu, terus nanti penyelesaian seperti apa gitu.
Ada WNI nggak sih di daerah sana?
Keren banget sih, soalnya apa namanya, ini kan tempatnya di atas ya.
Ada yang berpendapat seperti itu.
Dimainkan oleh seorang dalang muda, pentas kesenian wayang golek Sunda yang kini mulai jarang ditemukan.
Masyarakat juga diminta waspada jika anak mengalami penurunan frekuensi buang air besar ataupun buang air kecil.
Ivel berharap ada peranan pemerintah untuk mendukung atlet-atletnya yang membawa nama Indonesia di kancah dunia.
Itu ada peninggalan prasasti.
Dari seluruh Nusantara dan juga mancanegara.
Manusia hidup itu selalu akan melihat dua sisi itu.
Tetapi feeling belonging. Jadi orang itu ada beda-beda home, bukan masalah rumahnya, tapi
Banget gitu. Cuma biasanya saya nggak pernah diundang makan. Ini pertama kali. Pertama kali.
Untuk menghindari daerah pantai begitu ya, Kol ya.
Indonesia punya, Thailand punya, Thailand punya, Saudi punya.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Nah, heat wave ini sebenarnya banyak ya dampaknya ke manusia, tadi ke lingkungan.
Tapi untuk datang itu kan kita perlu waktu ya.
Dan juga bagaimana untuk penambahan ruang terbuka hijau di Jakarta.
Dulu asalnya gereja yang dipakai untuk peribadatan tentunya umat Nasrani pada zaman Belanda, pada zaman itu.
Melestarikan, tapi juga menikmati menonton wayang ini.
Apakah ada dana, apa biayanya, Pak?
Saatnya menikmati kuliner malam yang khas untuk menghangatkan perut.
Enggak lah, enggak lah. Apa ya, again, makanya saya susah ngomong karena emang I'm just being who I am gitu loh.
Kalau kita bicara mereka adalah menangani masalah pendanaan.
Kita mau bahas soal yang kali ini akhir-akhir ini agak-agak hit gitu ya.
Dan bisa mengisi formulir semuanya online.
Atau tadi karena masuk di Februari Maret musim rilis laporan keuangan full year 2000.
Salah satunya tuh karena kelembapan tinggi ya.
Nah, kemudian mengenai visa sekarang kita lebih spesifik.
Jadi bukan sekedar menyimpan koleksi di storage.
Kemudian baru gedung tersebut diresmikan pada tanggal
Penyebabnya yang dampak ke air itu apa gimana?
Timnas eFootball Indonesia menuntaskan perjuangan di AFC E-Asian Cup Qatar 2023 dengan gemilang.
Tak hanya beras, semua bumbu untuk memasak gulai daun pakis juga berasal dari Sumatera Barat.
Data Dubai Tourism Annual Visitor Report 2019 menunjukkan,
Peralatan mandi, loker untuk penyimpanan barang pribadi, hingga working space bisa digunakan oleh pengunjung.
Salah satu aturannya adalah soal ukurannya yang harus sama.
Diperbolehkan untuk menggelar lagi.
Setiap melakukan penertiban kereta api tidak pernah memberikan kompensasi.
Karena alam ini kita belum tahu apa yang akan dikehendaki oleh Tuhan Yang Maha Kuasa.
Jadinya nanti numpuk kan, nggak terlayani semua.
Dan kita kalau memang di Indonesia ini rasanya kita lebih suka hal-hal yang sifatnya itu modern.
Oktober mendatang terancam gagal berangkat karena belum menjalani vaksinasi meningitis.
Jakarta saja di wilayah ini ada lima korwil.
Influencer itu flexing gitu, memamerkan kekayaannya. Tapi seorang Grace Tahir yang konglomerat, kalau saya lihat kan ini sederhana, kemudian nggak biasa menunjukkan.
Seberapa banyak ini masih dalam kondisi utuh atau orisinal dari?
Karena di dalam skema Golden Visa itu ada skema diaspora bagi WNA ex WNI.
kita akan melakukan pendampingan kita akan memberikan arahan arahan apa yang harus dilakukan
Coba kita celup sama kuahnya ini ya.
Tapi dia tidak sampai lama, dua.
Artinya tidak di ISI atau STSI bukan.
Pengunjung dikenakan biaya Rp35.000 untuk dapat menikmati pameran seni.
Dan sekitarnya untuk segera menghindar ke daerah yang lebih tinggi.
Kemudian langsung kita arahkan naik ke bukit.
Namun yang perlu kita lihat adalah bahwasannya pertunjukan wayang.
Seperti perebutan negara Astina misalnya.
Seberapa jauh. Karena kan beda-beda. Ada yang dari keluarga mampu dengan kondisi finansial yang baik.
Ya, kita kan memang itu lahannya masuk di kereta api, tentunya kan jadi kewenangan di pihak kereta api ya.
Jika Anda berkunjung ke Dubai dan ingin berpetualang di gurun seperti ini,
Juga sudah menerapkan aplikasi seperti ini?
Karena sampai sejauh ini sepertinya berat untuk inflasi turun di bawah 6% untuk US-nya.
Daun pakis dimasukkan setelah santan mendidih.
Sepekan. Hal ini mengingat kandungan natrium dan MSG yang cukup tinggi pada jenis mie. Ayo, yang hobi makan.
Prinsipnya kita akan jaga dan kita pastikan lingkungan sekitar JIS akan keren, baik, menarik, cantik, dan tentu hijau dan membanggakan nantinya.
Jadi wayangnya melakukan WA ini.
Terdiri dari 38 negara.
Jadi kalau untuk beberapa contoh ya, mungkin aku ambil India ya.
Dan siapa yang memainkan dan juga menjadi dalangnya?
Untuk meneruskan ini, soalnya ini adalah aset negara juga.
Kalau negara lagi nggak punya duit, kasihan dong nanti nggak ada yang bisa bantuin gitu.
Berkomitmen, kerja keras, menyisihkan perbedaan-perbedaan untuk menghasilkan sesuatu yang konkret, sesuatu yang bermanfaat bagi dunia.
Darah bisnis dari sang ayah meneruskan kerajaan bisnis sang ayah memberikan tantangan tersendiri bagi Grace.
Not allow the world fall into another Cold War.
Atau juga yang mereka ingin menyenangi.
Seperti dari Jakarta, Semarang, hingga Wonosobo.
Ibu di rumah itu sering membuat masakan-masakan seperti ini pada belasan tahun yang lalu.
Selain itu, kita juga melihat tatanan dunia dan hukum internasional juga sedang diuji.
Katanya sampai di Eropa, sampai Jepang dan lain sebagainya.
Apakah Indonesia mampu mengatasi masalah lingkungan hidup?
Semoga saja tidak terjadi apa-apa.
Kemudian ada juga yang sampai ke sini.
Itulah yang ingin saya sampaikan sebagai pembukaan.
Aduh. Kalau orang biasa kan ya pokoknya panas banget lah gitu ya. Iya.
Nah, itu kalau sudah lapor diri, kita bisa cek, oh bushfire di daerah sana ada.
Yang bisa digunakan oleh para pengunjung secara gratis.
Cerita begini sehingga dia bisa mengikuti.
Dalam sehari, rumah produksi ini mampu menjual lebih dari 2.000 bungkus roti tawar dengan harga Rp4.000 saja.

Jadi memang itu adalah lahan yang harusnya steril.
Dulu pertama kali ada pertunjukan wayang itu dimulai dari pertunjukan teater.
Dan kami saat ini sudah berada di dalam kamar mandi warga.
Mungkin karena bawa nama timnas Indonesia dan resmi di AFC juga kali ya.
Bahkan mungkin ambil contoh Malaysia sendiri, mereka juga punya bahkan untuk skala heat wave itu.
Di samping itu filosofinya itu bisa merasuk di dalam kehidupan kita.
Kebanyakan pengunjung mengaku makan mie ayam di kedai ini memberikan sensasi berbeda.
Tapi kita juga memberikan informasi dinamisnya.
Ini masih hidup atau?
Mungkin itu juga yang bahaya gitu ya.
Dan ditambah daun kunyit, daun salam, asam kandis, serta teri basah.
Mau dibuka di komputer, mau dibuka di handphone.
Pernah juga sampai 50 kali, Mbak Desi.
Anda bisa datang ke Sports Hub yang ada di halaman parkir sebuah pusat perbelanjaan yang letaknya tak jauh dari kawasan GBK.
Zahid mengemudikan mobil ke atas bukit berpasir.
Karena informasi yang diterima oleh KKP itu tidak seperti biasanya.
Untuk dari kita sendiri sebagai level terkecil di pemerintahan, kelurahan yang tentunya tinggal arahan perintah atau apa kita laksanakan.
Kami bersama seluruh prajurit Lanal Maumere sedang memantau.
Pesan moral dan amanah yang dikasih dari pertunjukannya tuh apa sih gitu.
Semua bumbu yang sudah dihaluskan dimasak bersama santan.
Sudah ada keterangan jadwal atau apa dari
Dalam sehari-hari, lebih dari 500 kuintal adonan roti dibuat untuk menghasilkan lebih dari.
Untuk daerah Maumere, pengalaman pada tanggal 12 Desember tahun 1999.
Tapi intinya kalau mengenai cerita sudah ada pakemnya.
Untuk yang aplikasi services, kita sebetulnya uji cobanya sudah per 18 Agustus tahun lalu, 2000.
Jadi ya saya senang perangnya ya.
Untuk porsi biasa, sedangkan Rp20.000.
Ini mungkin pengaruh Ki Gunarto juga mensiarkan.
Jumlah pengunjung mencapai 50 orang per hari.
Jadi itu baru wayang kulitnya ya, belum wayang goleknya.
Terus sudah kursus, kemudian sudah menjadi sudah mulai dalang waktu itu.
Dari 38 negara Anda bisa bayangkan ada USA, ada Inggris, ada Australia, Denmark.
Membuat rancangan untuk bagaimana caranya untuk membuat sebuah museum.
Membangun kota itu kan perlu tahapan ya.
Tapi kalau penyakit-penyakit lain yang bisa disebabkan dari heat wave ini apa aja sih?
Apakah langsung di pentas ataupun lewat streaming?
Berarti komunikasi terhadap warga itu penting juga.
Dengan harga Rp40.000 per kedatangan,
Cita rasa gurih, asin, dan aroma bumbu bawang yang otentik khas mie Bangka.
Biasanya kalau misalkan memang psikonya mendukung gitu.
Tapi kalau dengan iklim politik juga disesuaikan?
Karena merebutkan negara yang seharusnya menjadi hak milik satu kelompok dikuasai kelompok yang lain.
Iya, biasa menunjukkan kan dengan jam mahal, sepatunya juga. Ini yang dipakai juga miliaran nih jangan-jangan nih, Kak.
Itu adalah semuanya adalah selain mengupas tentang pola kehidupan manusia.
Kemudian pada saat terjadinya itu koordinasi udah harus kuat sekali gitu kan.
Tapi bukan obat sirop yang dicurigai mengandung etilen glikol dan dietilen glikol.
Dan juga moral atau etika yang dimiliki manusia.
Jadi sebenarnya opsional kan.
Pendapat pertama adalah memang gereja tersebut hancur.
Kita lihat tekanannya juga tidak terlalu cukup besar.
Kemudian koleksi dari awal ya.
Dan memberikan fasilitasi kebutuhan dokumen yang diperlukan.
Oke, sekarang saya balik ke wayangnya itu sendiri.
Warga Kampung Bambu pun berharap mendapat kompensasi seperti tetangga mereka di Kampung Bayam.
Setelah isian kelapa masuk ke dalam roti, adonan kemudian disimpan dalam wadah khusus yang selanjutnya dimasukkan ke dalam tungku pembakaran.
Ketika gigi bungsu tumbuh impaksi, penderita bisa merasakan sakit gigi dan gusi bengkak di rahang, bawah telinga, mata merah hingga pusing.
Itu punya aplikasinya masing-masing untuk pendaftaran.
Seluruh bahan kemudian diolah dalam satu wajan dengan kuah berbumbu.
Tapi kan ada tokoh-tokoh baru modern yang diperkenalkan juga.
Di Kabupaten Pati, banjir merendam 93 hektar lahan bawang merah hingga puso.
Nah, mungkin segitu aja ya, Owen ya.
Ya, penopangnya tadi lebih kepada sentimen flow asing sekarang.
Ya, tokoh-tokohnya modern juga bisa ditambahkan kreativitas baru ya biasanya.
Kemudian kok sudah dianggap bisa gitu.
Tapi sebenarnya kalau dibandingkan dengan jumlah penduduk masih kurang itu.
Dan tentunya kami juga ingin mengetahui bagaimana dengan sektor infrastruktur.
Jadi kalau sudah masuk dalam hati, mereka itu akan ada pengendalian.
Seperti misalnya ISI juga ada mahasiswa dari Amerika, dari Inggris.
Think that's number one yang dia suka apa terus apa emphasize to us gitu loh ya.
Ini posisi sekarang naik-naik terus tapi tidak.
Menghasilkan ratusan kerjasama konkret.
Nah, bagaimana dengan warga Indonesia yang berkunjung? Boleh. Mm-mm.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sempat terjadi drama adu penalti pada game pertama, namun ketenangan dari skuad I Timnas yang diperkuat Rizky Faidan.
Jadi karena wayang waktu itu menjadi pusat perhatian, penontonnya banyak gitu.
Beberapa kali ini pengalaman selama 2 tahun terakhir.
Jadi gini, semenjak diresmikan tahun 75.
Kalau kemarin Bapak Ibu yang sempat bergabung di acara di KJRI,
Oh, sekarang zamannya zaman online.